Bupati Buton Selatan Agus Faisal Hidayat terjaring operasi tangkap tangan KPK Rabu sore.
Penyidik KPK juga mengamankan uang 400 juta rupiah saat operasi tangkap tangan tersebut.
Usai diperiksa Komisi Pemberantasan Korupsi selama 8 jam,
Bupati Buton Selatan Agus Faisal Hidayat bersama 5 orang lainnya.
Yang terjaring tangkap tangan KPK akhirnya keluar dari ruang Reskrim Polres Bau-Bau.
Kamis pagi pukul 4 waktu Indonesia Tengah.
Keenamnya kemudian diterbangkan melalui Bandara Udara Beto Ambati, Kota Bau-Bau.
Untuk menjalani pemeriksaan lanjutan di gedung KPK Jakarta.
Sementara tiga orang lainnya masih menjalani pemeriksaan di Polres Bau-Bau Kamis pagi.
Penangkapan ini dibenarkan oleh juru bicara Komisi Pemberantasan Korupsi.
Tadi sore sampai malam kita amankan sekitar 10 orang. 10.
Orang di.
Ada salah satu bupati juga yang kita amankan dari 10 orang tersebut.
Dan kita amankan sejumlah uang sekitar 400 juta tadi yang kita hitung di awal ya.
Tentu sekarang sedang didalami lebih lanjut karena pemeriksaan sedang dilakukan di Polres setempat.
Untuk melihat dan mengkonfirmasi beberapa perbuatan-perbuatan yang sudah kita dapatkan informasinya.
Hingga saat ini belum ada keterangan lanjutan.

Sejumlah orang lainnya yang terjaring operasi tangkap tangan di Sulawesi Tenggara.